Sidang Tipikor menentukan status pra-peradilan Setia Novanto. Untuk mengelaborasi informasi tentang ini,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid. Selamat malam.
Vano, sidang pokok perkara di Pengadilan Tipikor sempat diskors tadi oleh hakim.
Tapi kemudian dakwaan sudah dibacakan di Tipikor.
Apa yang terjadi di sana dan seperti apa perkembangannya saat ini?
Indra, sebenarnya pembacaan surat dakwaan oleh jaksa penuntut umum.
Ini merupakan titik penting jalannya sidang perdana terhadap terdakwa Setya Novanto dalam dugaan kasus korupsi IKTP.
Dan sampai dengan saat ini sudah skors ketiga kalinya tadi sekitar jam 6 diskors.
Kemudian dilanjutkan pada pukul 6.30 malam dan sampai saat ini juga masih berlangsung pembacaan dakwaan terhadap Setya Novanto.
Sementara tadi kalau misalnya kita review sejenak ada 3 kali skor terutama.
Skors yang pertama kita ketahui bersama tentang
Kondisi Setya Novanto yang tidak bisa diajak bicara oleh hakim ketua, dan yang kedua adalah tentang hakim atau majelis hakim yang ingin berpikir sejenak atau berembuk untuk melanjutkan sidang atau tidak.
Tadi sore hari sekitar pukul 4 sampai dengan pukul 5 kami di sini juga sempat ragu apakah sidang pembacaan dakwaan ini akan dilanjutkan atau ditunda hingga pekan depan.
Tetapi setelah selesai skors yang kedua ini dan sidang dimulai lagi dengan agenda membacakan.
Dakwaan, kemudian inilah keputusan final dari majelis hakim hari ini.
Sementara ini juga berdasarkan tentang keterangan dari tiga dokter yang ditunjuk oleh Ikatan Dokter Indonesia dari RSCM.
Kemudian tiga dokter ini telah melakukan tes medis kepada Setia Novanto sejak skors yang pertama tadi.
Tes medis di sini juga menguatkan hasil secara medis bahwa Setia Novanto dalam keadaan sehat untuk mengikuti sidang.
Ada beberapa cek medis yang dilakukan.
Yang pertama neurologi, artinya cek kepala bahwa Setya Novanto sempat mengeluhkan pusing, tetapi pada dasarnya Setya Novanto dalam keadaan sehat.
Yang kedua tentang tekanan darah, ada tekanan darah 110/80 dalam usia Setya Novanto 62 tahun ini bisa dikatakan dalam keadaan sehat, termasuk paru-paru, jantung, hingga tadi malam ia sempat mengeluhkan bahwa ia diare.
Tetapi Setia Novanto setelah diperiksa oleh dokter.
Kemudian tadi dokter juga sempat bersaksi terhadap majelis hakim membuktikan bahwa Setia Novanto jika ia terkena diare tangannya akan dingin, tetapi tadi setelah diperiksa oleh dokter tangannya hangat.
Nah, ini merupakan indikasi bahwa Setya Novanto sudah dalam keadaan sehat dan tadi kita ingat bersama ketika pertama kali Setya Novanto diajak bicara oleh hakim ketua bahwa Setya Novanto sama sekali tidak bisa berbicara.
Tetapi saat dicek medis.
Atau saat tes kesehatan dilakukan oleh tiga dokter dari RSCM ini, Setya Novanto sangat kooperatif berbicara kepada dokter.
Dalam sidang lanjutan setelah break pertama tadi juga sempat ketika Setya Novanto keluar sebentar menuju ke toilet dan masuk kembali ke ruang sidang, sempat berbicara dengan tim pengacara Setya Novanto.
Ini sempat disindir juga oleh hakim bahwa mengapa saat ditanya oleh hakim.
Setia Novanto tidak bisa berbicara, tetapi ketika berbicara kepada kuasa hukum atau pengacara Setya Novanto ini sangat lancar berbicaranya.
Dari kesemua ini yang menjadi pertimbangan dari hakim untuk melakukan break atau skors yang kedua.
Sementara dari beberapa surat dakwaan yang dibacakan tadi saya sempat mendengar bahwa ada hasil surat dakwaan yang hampir sama yang dibacakan dalam surat tuntutan jaksa.
Penuntut umum dalam sidang yang berbeda dalam sidang terhadap terdakwa Andi Narogong atau Andi Agustinus yang menyebutkan bahwa Andi Agustinus sebagai kepanjangan tangan dari Setya Novanto untuk mengatur proyek IKTP, dan juga pada akhirnya tadi sempat disebutkan pula Setya Novanto menerima uang sebesar 7,3 juta dolar Amerika Serikat secara berkala.
Ini juga disebutkan dalam dua sidang, yaitu sidang yang perdana ini, sidang Setya Novanto, dan yang kedua adalah sidang pembacaan tuntutan terhadap Andi Narogong.

Jalannya sidang. Ini berarti indikasi bahwa Setya Novanto juga masih sadar, tidak tertidur, dan juga yang terutama adalah masih dalam keadaan sehat. Dan ini sudah dibuktikan oleh tim dokter dari RSCM yang ditunjuk oleh Ikatan Dokter Indonesia.
Baik, apakah kemudian agenda sidang ini masih terus berlanjut dengan pembacaan dakwaan atau apa yang terjadi saat ini?
Sampai sekarang masih terus berlanjut.
Pembacaan dakwaan. Setya Novanto juga masih di dalam untuk mendengarkan pembacaan dakwaan.
Tapi kalau misal kita bisa melihat dalam sidang pertama kalinya, apakah ini nantinya akan mempengaruhi vonis tentang perilaku yang bisa dikatakan bekerja sama dengan pihak penegak hukum ketika berbicara tentang vonis nantinya?
Tetapi sidang ini masih panjang.
Ada tawaran-tawaran yang mungkin diberikan oleh KPK dan juga penegak hukum tentang
Collaboration mungkin seperti yang sudah dilakukan oleh Andi Narogong, terutama dalam sidang tuntutan kemarin, pekan lalu tepatnya.
Dalam pembacaan tuntutan kemarin Andi Narogong, ada satu hal yang menjadi pertimbangan hakim adalah tentang justice collaboration yang dianggap bisa meringankan status vonis nantinya terhadap Andi Narogong.
Tetapi jalan sidang terhadap terdakwa Setia Novanto ini masih panjang. Apakah nanti akan diberlakukan hal yang sama?
Kita juga masih menunggu.
Jalannya sidang dengan sampai saat ini pembacaan dakwaan juga masih dilakukan.
Baik, Vano, terakhir, pembacaan dakwaan tentu saja masih panjang seperti yang Anda sampaikan juga sekarang pun masih terus berlangsung begitu ya.
Tapi apakah Anda sempat menyimak dalam pembacaan dakwaan itu, di situ kemudian disebutkan peran-peran Setia Novanto dan bagaimana Setia Novanto disebut menerima uang secara berkala hingga 7,3 juta dolar Amerika.
Apakah ada nama-nama lain juga yang ikut disebut dalam dakwaan terhadap Setia Novanto seperti sejumlah nama lain yang pernah muncul dalam dakwaan Irman Sugiharto dan juga dakwaan terhadap Andi Narogong begitu?
Nah, ini sebenarnya kalau misalnya kita berbicara tentang kasus IKTP, dari mulai surat dakwaan, tuntutan, sebenarnya semua kalau misalnya kita intisarikan adalah paralel.
Jalannya kasus ini paralel.
Andi Narogong, Irman, dan juga beberapa terdakwa lainnya yang juga sudah sempat disidangkan di Pengadilan Tipikor ini.
Ada beberapa nama dalam catatan saya yang disebutkan tadi, terutama tadi yang pertama adalah Andi Narogong, juga Irman.
Dalam periode 2011 hingga 2012 pengadaan IKTP juga tadi detailnya disebutkan tentang pengadaan chips mulai dari hardware, software, dan juga pengadaan alat-alat yang dibutuhkan untuk pengadaan IKTP.

Dan ada beberapa nama dan juga perusahaan yang disebutkan, tetapi detail dari ini nanti akan dibacakan dalam sidang dakwaan selanjutnya.
Kita masih menunggu selanjutnya seperti apa.
Baik, terima kasih Silvano Hajid melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor, Jakarta.